Sayap ayam goreng atau chicken wings ini memiliki rasa yang sangat pedas.
Sebab bumbunya terbuat dari cabai terpedas di dunia, yakni Carolina Reaper.
Cabai hibrida dari Amerika Serikat ini dinobatkan sebagai cabai terpedas.
Untuk mencicipi olahan sayap ayam dengan cabai terpedas di dunia,
Anda bisa mengunjungi sebuah tempat makan di Jalan Progo, Kota Bandung, Jawa Barat.
Cara membuatnya, pertama sayap ayam dimarinasi dengan bubuk cabai Carolina Reaper.
Dan didiamkan selama sehari agar bumbunya meresap.
Kemudian sayap ayam digoreng dan dibaluri minyak cabai.
Ada 4 level pilihan pedas di restoran ini.
Ini ya, saat gigitan pertama, pedesnya udah kerasa banget.
Ternyata ya, cabai terpedas di dunia nomor 1 ini terbukti pedasnya.
Nah, saking pedasnya, perbandingannya adalah
Kalau makan satu cabai ini setara dengan 440 cabai merah besar. Jadi benar-benar pedas banget. Seporsi sayap ayam super pedas.
Dijual mulai Rp24.000. Berbicara tentang kuliner pedas, yang satu ini menghadirkan rasa pedas khas Indonesia. Terletak di Jalan Ahmad Yani, Kota Pacitan, Jawa Timur, Sego Gobyos sangat populer di bumi 1001 Gua. Meski sederhana,
Warung makan yang berdiri sekitar 1960-an ini telah dioperasikan oleh tiga generasi. Warung tersebut hanya menyediakan menu tradisional Jawa dengan aneka lauk.
Sayur babat nagi, telur gelundung, dan sayur ikan laut bisa Anda nikmati bersama sayur tempe tahu dan opor ayam.
Meski berbeda-beda, masakan ini punya satu kesamaan, yakni berkuah super pedas.
Siapa pun yang menikmatinya dijamin gobios alias berkeringat.
Legendaris. Terus tempatnya juga strategis. Menu favoritku babat, babat dower. Pedesnya ya ampun.
Doer terus sama opor ayam. Aku sukanya itu.
Meski hidangannya bikin keringatan, harga makanan ini tidak membuat dompet ikut berkeringat.
Seporsi nasi lengkap dengan sayur dan lauk.
Bisa didapat dengan harga mulai Rp5.000 hingga Rp20.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.